Diduga menganiaya dua warga di Purwakarta, Jawa Barat yang menyebabkan satu korban meninggal.
Enam anggota TNI Angkatan Laut terancam dipecat.
Kejadian tersebut berawal saat 6 anggota TNI AL mengikuti kegiatan atlet dayung di Purwakarta.
Mereka yang mempunyai kenalan seorang perempuan yang kehilangan mobil berusaha mencari pelaku.
Kemudian dua warga terduga pelaku pun ditemukan dan dibawa ke Wisma Atlet Purwakarta karena ditengarai.
Di lokasi tersebut terjadi penggelapan mobil.
Keduanya pun diinterogasi dan terjadi penganiayaan hingga salah satunya meninggal.
Kadispen TNI AL Laksma TNI AL Julius Widojono pada Jumat pekan lalu menyatakan meminta maaf kepada keluarga korban dan juga masyarakat atas tindakan anggota TNI yang tidak pantas tersebut.
Kini kasus penganiayaan yang melibatkan anggota TNI AL itu telah dilimpahkan ke Puspomal TNI AL Jakarta Utara.
Para tersangka direncanakan menjalani sidang militer pada Senin yang akan dihadiri keluarga korban.
kedua warga tersebut tersebut telah dilipat